Siapa bilang makanan enak hanya tersaji di rumah makan mewah atau hotel bintang 5?
Di Desa Gamel, Kabupaten Cirebon, ada rujak legendaris yang dijual di area pemakaman.
Namanya rujak gamel jaran.
Rujak jaran merupakan kuliner khas Cirebon dengan potongan toge, kol rebus, kangkung, tahu, kuah pindang, serta gorengan.
Yang tidak kalah spesial dari rujak jaran adalah sambal terasi pedas dengan gula jawa dan asam jawa.
Sambal diulek secara tradisional tanpa mesin untuk memberikan cita rasa khas.
Walau letaknya bersebelahan dengan deretan makam, para pengunjung mengaku rasa pedas dan aroma rujak jaran bisa mengalahkan suasana seram berada di area kuburan.
Bedanya sama rujak biasa apa, Bu?
Ya dari terasi racikannya, racikan terasinya, terus kalau sama pedesnya. Pedesnya.
Pedesnya gimana maksudnya?
Mungkin ininya juga bekas tangannya juga udah tahu bau tapi dicium lagi.
Ininya udah pedas, dicocol lagi, dicocol lagi.
Warung makan yang sudah berjualan sejak tahun 1984 ini bisa menjual hingga 300 porsi rujak.
Untuk menikmati satu porsi rujak siaran, pembeli cukup mengeluarkan uang Rp10.000 saja.
Kalau di Cirebon ada rujak jaran, Aceh juga punya kuliner rujak khas.
Namanya rujak salak plik.
Berbeda dengan rujak pada umumnya, ada bumbu khas yang digunakan, yakni plik atau

Terbuat dari ampas kelapa yang diperas minyaknya hingga kering dan berwarna coklat.
Bumbu plik kemudian dikombinasi dengan biji salak yang telah dikupas, manisan, asam jawa, cabai rawit, garam, dan gula kemudian diaduk rata.
Kalau orang Minang ngidam, ke sini datangnya. Cepat laris, manis.
Ibu aja dalam satu minggu berapa kali kemari?
Makan salak pik tu.
Di kedai rujak Salak Pli yang terletak di Jalan Negara.
Kabupaten Pidijaya ini sebanyak 240 kg salak mentah atau sekitar 300 porsi rujak salak laku terjual dalam sehari.
Satu porsi rujak salak plik dijual hanya seharga Rp5.000.
Tim Liputan, CNN Indonesia.